Penjualan savings bond retail seri 002 berhasil menjangkau 11.930 pemesan di 33 provinsi di Indonesia.
Dan kita lihat ini adalah data jumlah pemesanan, kita lihat ini adalah jumlah pemesanan terbesar untuk SBR sendiri berada pada kisaran ini adalah yang paling besar.
Kita lihat 5 juta sampai 100 juta rupiah.
Anda tahu 5 sampai 100 juta rupiah ini bila kita berbicara 5 juta artinya ini segmen menengah.
Segmen menengah sudah mulai aware dengan investasi dan mereka memilih SBR misalnya.
Dan kita lihat yang mencapai 51,3%.
Dan jumlah ini artinya lebih dari separuh.
Jumlah pemesan di wilayah DKI Jakarta kita lihat untuk melihat demografi pemesan dari SBR tersebut mencapai DKI Jakarta 48,4%.
Dan kita lihat selanjutnya diikuti oleh Indonesia Barat di luar DKI Jakarta.
Jadi ada Sumatera di sana adalah 44,3%.
Sementara untuk Indonesia Tengah dan Timur hanya 7,3%.
Angka ini baik tapi semakin saya belum selesai tadi.
Tapi intinya adalah mengapa hanya
Terpusat di DKI Jakarta, ibu kota negara dan wilayah barat Indonesia.
Anda bayangkan 44% dan 7% itu angka yang sangat jauh gapnya.
Artinya pemerintah belum berhasil untuk memberikan sosialisasi pemahaman investasi untuk wilayah seluruh wilayah Indonesia.
Hanya terpusat di Jawa dan kemudian juga Indonesia bagian barat.
Lalu saya lihat ini adalah angka ini muncul lagi.
Oke, kita bahas, tadi saya sudah bahas, kita ke selanjutnya saja.
Kita lihat ini adalah profil pemesan untuk SBR 002 ini. Berdasar.
Umur ada lagi ya, sebelum ini berdasarkan kelompok umur jumlah pemesan terbesar berada pada kelompok usia di atas 40 tahun.
Yakni mencapai 77,5% dari total jumlah pemesan.
Artinya apa? Di atas usia 60 tahun artinya itu adalah para pensiunan.
Jadi pensiunan tapi di kota besar sayangnya.
Jadi di kota-kota selain Jakarta dan Indonesia bagian barat mereka belum aware dengan itu.
Padahal uang pensiun mereka bila mereka membeli investasi surat utang yang dijamin oleh negara itu akan sangat aman.
Resikonya akan sangat minim dan Anda tahu angkanya juga lumayan, 7,5% di atas itu yang dijanjikan oleh pemerintah.
Ini kita masuk ke berdasarkan kelompok profesi.
Kita lihat bagaimana sesungguhnya siapa yang paling rajin berinvestasi dari angka selintas.
Saya lihat pegawai swasta.
Pegawai swasta tampaknya memiliki mental yang memang siap berkompetisi dan antisipatif ya.
Kita lihat pegawai swasta 18% membeli SBR, kemudian diikuti oleh wira swasta.
Para pengusaha tampaknya tahu betul.
Ke mana mereka harus menginvestasikan dana yang mereka miliki yang tidak akan mereka gunakan.
Lebih baik mereka berinvestasi SBR.
Angkanya lumayan dibandingkan mereka hanya saving, hanya menabung saja angkanya sangat kecil.
Kemudian ibu rumah tangga 9%.
Ini menarik, ibu rumah tangga female ternyata sudah sangat paham pentingnya investasi apalagi SBR.
Selanjutnya adalah PNS 6% tidak terlalu buruk.
TNI dan Polri sangat kecil, 1%.
Jadi ini harus ada salah satu peran untuk memahami instrumen investasi yang mereka gunakan.
Karena PNS secara merata.
Ternyata 6% lumayan dan lain-lain adalah 54%.
Dan dana ini nanti akan digunakan oleh pemerintah untuk membiayai APBN yang dibiayai oleh masyarakatnya sendiri.